Setelah hanya mencapai babak perempat final Piala Presiden 2018.
Pasukan Green Force kini bersiap mengikuti turnamen Piala Gubernur Kalimantan Timur.
Meski tak memasang target tinggi, namun pelatih Persebaya menginginkan pemainnya selalu menang.
Untuk memantapkan persiapan Persebaya Surabaya menuju Liga 1.
Bajul Ijo kembali mengikuti turnamen Piala Gubernur Kalimantan Timur.
Turnamen pramusim ini rencananya akan digelar tanggal 18 hingga 28 Februari 2017.
Turnamen ini akan diikuti 8 klub terbagi dalam dua grup.
Grup A berisi Borneo FC, Mitra Kukar, Bali United, dan Persebaya.
Sedangkan grup B, Persiba Balikpapan, Madura United, Arema FC, dan Sriwijaya FC.
Keikutsertaan Green Force ini juga disebabkan jadwal kompetisi Liga 1 yang masih belum jelas kapan akan bergulir.
dan setelah ini
Dalam turnamen ini, Persebaya rencananya akan membawa banyak pemain lapis kedua.
Green Force juga berencana memberi kesempatan lebih kepada pemain lapis kedua.
Agar mempunyai menit bermain untuk pemantapan mental serta merasakan atmosfer pertandingan.
Sementara pelatih Persebaya Surabaya, Angel Alfredo Vera, menegaskan jika timnya sudah siap.
Ia akan menurunkan pemain-pemain yang biasa ia turunkan untuk memantapkan kerja sama tim.
Kita sudah latihan, sudah siap, sudah tahu mau main seperti apa.
Kalau pemainnya sendiri kan katanya kelapis ya Coach untuk ke Piala Gubernur. Kita lihat nanti.
Saya senang dengan tim yang saya pakai.
Meski tak mentarget tinggi dalam turnamen ini, pelatih asal Argentina ini selalu menginginkan pemainnya menang.
Dalam setiap pertandingan.